Nasional Indonesia U22 mengawali langkahnya dengan baik pada ajang SEA Games 2022.
Tim besutan Indra Sjafri meraih kemenangan telak atas Filipina dalam laga pembuka grup A cabor sepak bola putra.
Bermain di Olympic Stadium, Timnas Indonesia U22 sempat kesulitan membongkar pertahanan Filipina.
Namun di tengah situasi sulit tersebut, Timnas Indonesia U22 berhasil memecah kebuntuan pada akhir babak pertama.
Umpan silang yang dilepaskan oleh Rio Fahmi ini disambut oleh tembakan voli dari Marselino Ferdinan.
Setelah berulang kali mencoba membobol gawang Filipina, usaha Indonesia membuahkan hasil pada menit akhir babak kedua.
Irfan Jauhari sukses mencetak gol lewat tembakan akurat setelah melakukan umpan 1-2 dengan Muhammad Taufani.
Saat pertandingan memasuki masa injury time, Muhammad Fajar Fatur Rahman memperbesar keunggulan menjadi 3-0.
Fatur Rahman mencetak.
Gol lewat tembakan keras memanfaatkan umpan silang Rio Fahmi.
Pertandingan berakhir dengan skor 3-0 untuk Timnas Indonesia U22. Kita bersyukur, ini pertama kita puji Tuhan, bersyukur kita bisa memberi kemenangan. Yang dikatakan Coach Indra, memang pertandingan pertama itu memang pertandingan yang important lah, pertandingan yang penting buat kita melaju ke depannya.